Menyambangi Gor Gotong Royong di Kabupaten Subang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Dalam kunjungan itu, Prabowo sempat menyalami pendukung.
Hingga melepaskan baju yang dikenakan.
Untuk dilemparkan kepada massa meski kondisi tengah hujan.
Kabupaten Subang memang disambut meriah oleh ribuan kader Partai Gerindra, partai koalisi pengusung, serta para relawan. Di hadapan ribuan massa, Prabowo mengajak agar massa pendukungnya bersedia menjadi saksi agar
walaupun kami tidak sanggup bandi bandi kuat kepada kalian
Usai menyampaikan pidato dan pesan politik di hadapan masa pendukung,
Prabowo berpamitan untuk melanjutkan perjalanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.